Komisi Pemberantasan Korupsi menyegel rumah jabatan Bupati Buton Selatan, Sulawesi Tenggara, Agus Faisal Hidayat, Jumat pagi.
Penyegelan itu dilakukan sehari setelah operasi tangkap tangan.
Rumah dinas Bupati Buton Selatan Agus Faisal Hidayat, tempat KPK melakukan operasi tangkap tangan, sudah disegel.
Di rumah ini hanya ada seorang anggota Satpol PP yang berjaga, namun tidak ada satupun tamu yang diizinkan melewati dua pintu pagar.
Selain rumah jabatan, lembaga antirasuah juga menyegel beberapa ruangan dan kantor sekretariat daerah.
Mulai dari ruang kerja bupati, ruang kerja bendahara Kabupaten Buton Selatan.
KPK juga menyegel kantor Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang atau PUPR serta ruangan unit layanan pengadaan atau ULP.
Meski sejumlah ruangan yang disegel lumpuh dari aktivitas, namun kegiatan pelayanan di kantor Pemda secara umum tetap berjalan.
Bupati Buton Selatan Agus Faisal Hidayat bersama enam lainnya sudah digiring oleh KPK ke Jakarta untuk pemeriksaan lebih lanjut.